Sementara itu Partai Keadilan Sejahtera atau PKS mengaku tetap akan hormati sikap pihak Partai Gerindra.
Jika wacana gabung dengan koalisi pemerintah terwujud.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera menyebut Partai Gerindra harusnya menjadi pemimpin koalisi di luar pemerintahan.
Yang pertama tentu menghormati ya, karena itu pilihan politik sadar.
Yang kedua tentu kita punya beban agak berat ketika kekecewaan ada 68 juta lebih pemilih Pak Prabowo.
Tentu harapannya Gerindra lah yang menjadi lead the coalition.
Tetapi fakta ini kita akan kelola dengan baik, PKS akan do the best untuk menjadi partai oposisi yang istiqomah, berkualitas, kritis dan konstruktif.
Bukan asal beda.
Begitu. Nggak kecewa.
Kami di politik ini nggak boleh baper gitu loh.
Pelajarannya nggak boleh baper, biarkan saja gitu loh.
Mau ke kayak misal saya pernah diajak Pak Sohibul Iman ketemu Pak Jokowi.
Pak Jokowi sendiri, kami berlima.
Dan yang pertama kali dikatakan Pak Sohibul Iman tahun 2015, Pak Jokowi nyuwun sewu, kami PKS tetap di luar pemerintahan.
Kami akan kritis kepada kebijakan yang tidak tepat, kami akan konstruktif kepada kebijakan yang tepat.
Dan Pak Jokowi menghargai itu.
Pak Jokowi orang baik.
Kecewa kalau Gerindra 100%.